Dipindah ke mana makamnya Mak Ijom?
Belum tahu atuh deh, kemungkinan ke Cibodas.
Karena pemakaman umum yang terdekat adanya di Cibodas deh.
Kasian si Ijom, mayatnya belum kering udah digusur.
Iya, Ros, yang kemarin kita takutkan sekarang terjadi.
Kasihan Ijom, waktu hidup dia kesepian, udah meninggal digusur.
Ngobrolnya di depan aja.
Biar saya masak di belakang, biar nggak ganggu.
Emang omongan saya kedengeran ya sih?
Emang suara saya kekencengan ya, Kum?
Iya. Ternyata kedengeran kum.
Kompak bener sih.
Kan dari dalam sama kamu, Kum.
Yang ditanya teh saya, Doi. Bukan kamu.
Yah, dia mah jangan dicariin, Kum.
Ntar juga datang sendiri.
Mana bisa sih dia hidup tanpa kita, apalagi tanpa saya.
Kalau ingat kemarin sedihnya.
Si Pebri kerja jagain anak orang.
Udahlah, Kum. Yang udah lalu-lalu tuh gak usah dipikirin lagi.
Ya, ntar kepikiran loh.
Saya maunya tuh Febri sekolah yang tinggi.
Biar bisa kerja ya, Kum.
Iya, kemarin kan Febri udah kerja.
Ini mau disusulin sama Akum.
Kerja yang pakai skill, Doi.
Skill itu apa tuh, Kum?
Yang digigit alot-alot tuh, kikil.
Kalau itu mah harus belajar lagi atuh, Ceng.
Gak usah dicariin, pasti datang sendiri.
Kayak jelangkung.
Saya pikir tadi nggak ada kamu di sini, Ceng.
Eh, nggak taunya ada kamu lagi.
Kum, punya brasso nggak?
Saya mau bersihin perhiasan nih.
Lagian kamu aneh-aneh aja, Dang.
Brasso itu buat nyemir sepatu.
Kan di rumah kamu cuma ada sepatu, nggak ada perhiasan.
Braso itu apa tuh, Kum?
Kalau yang dimaksud Dadang.
Itu brasso buat bersihin perhiasan.
Biar jadi mengkilap.
Kalau yang dimaksud sama Aceng.
Itu sikat braso yang buat nyemir sepatu biar mengkilap.
Oh, minyak sayur.
gak ada perhiasan
gak ada perhiasan
gak ada perhiasan
gak ada perhiasan
Pak.
Tadi.
Mang Badru datang ke.

Makin gencar dia sekarang, Bagja.
Mereka teh sulit masuk ke tanah Mamat.
Mereka harus beli tanah kamu.
Mau.
Kalau Badrun teh tidak tembus.
Dasep pasti akan turun tangan.
Untuk menghadapi kamu, Bagja.
Mang Jubat teh ngomongnya kayak orang mau perang.
Insya Allah, Mak.
Tidak ada yang bisa mengalahkan kelembutan dan akal sehat.
Encin ke mana ya?
Kok gak dateng dateng?
Nanti juga dateng, Mak.
Emak.
Udah kangen sama Encin.
Panjang umur baru disebutin.
Kamu kenapa, Cing?
Si Mamat jual tanahnya.
Kuburan Ijom digusur.
Ya Allah, kasihan Ijo.
Tanahnya masih merah udah digusur, hijau.
Mamat sudah menjual.
Tanah makam saja.
Apa yang kita lakukan sekarang ini.
Dilihat banyak orang.
Yang suatu saat nanti.
Akan menjadi penerus.
Dari bangsa ini.
Sekarang kita memberikan contoh.
Yang mereka dapatkan.
Dari apa yang kita lakukan.
Sesuatu yang mereka mau.
Sewa saja tukang pukul.
Bagi mereka teh.
Yang penting duit.
Mereka akan pukul siapa saja.
Mereka akan intimidasi siapa saja.
Yang penting dapat duit.
Tapi mereka teh.
mereka akan pukul siapa saja
Kalau mereka sedang diperalat.
Lagi dipinjem tangannya.
Kalau mereka sedang dijadikan alat.
Tangan mereka lagi disewa.
Yang memperalat.
Tangannya tetap bersih.
Namanya tetap harum.
Dan tujuannya tercapai.
Tapi bagi kita.
Apa yang kita dapat setelah ini?
bahkan seorang pembawa
Silaturahim kita terputus.
Mang permisi dulu.
pak i haltul terakhir
Kemungkinan ke Cibodas.
Karena pemakaman umum.
Di Cibodas deh.
Kasian si Ijom.
Mayatnya belum kering udah digusur.
Yang kemarin kita takutkan.
Waktu hidup dia kesepian.
Udah meninggal digusur.